Nah Yuda, ada yang unik nih. Di Banjarbaru, Kalimantan Selatan, sebuah kafe menyediakan menu gratis bagi para pemain Pokemon Go.
Ya, benar sekali Nisa, jika para pemain Pokemon Go mencapai level tertentu dapat ditukar dengan hidangan gratis.
Semakin tinggi level, maka semakin lezat menu yang didapat.
Anda pemain Pokemon Go? Anda bisa datang ke kafe yang ada di kawasan Balitra, Banjarbaru, Kalimantan Selatan.
Kafe ini memanjakan para pemain Pokemon Go dengan memberikan sejumlah penawaran khusus berupa menu gratis.
Semakin tinggi level yang diraih, maka semakin istimewa menu gratis yang didapat.
Caranya dengan menunjukkan level avatar kepada kasir.
Untuk level tertinggi, yakni level 23, para pemain berhak mendapatkan sajian chicken cheese.
Menu chicken cheese berupa ayam saus keju kentang goreng lengkap.
Dengan minuman ringan.
Tak hanya itu, pemilik kafe juga memberi tambahan menu gratis jika para pemain berhasil menangkap Pokemon di area kafe.
Biasa cari Pokemon di Taman Banjarbaru bersama kawan-kawan.
Tapi di sana banyak kawan-kawan tidak saling mengenal satu sama lain.
Jadi saya bikin acara promo ini.
Di mana teman-teman bisa saling mengenal juga.
Kumpul bersama, kemudian bisa hangout bareng lah.
Sejak diluncurkan pada pertengahan Juni lalu, para pecinta Pokemon pun berdatangan ke kafe ini.
Seperti yang dilakukan Rara.
Di grup Pokemonnya Banjarbaru Martapura itu dikabarin.
Katanya kalau datang ke Pastagio itu dapat makan gratis.
Kalau level-level tertentu lumayan kan, sambil main-main ketemu teman-teman terus dapat makanan gratis.
Udah berapa kali nih dapat makan gratis udah level tingginya?
Udah kayaknya makin sering naik level bakal makin sering ke sini.
Soalnya kan untuk beda level beda juga makanannya.
para pemain game akan sering naik level
Semakin memadati kafe ini pada hari Sabtu dan Minggu.
Nanik Hayati, Banjarbaru.